Juga menjadi bagian dari fitrah seperti yang diajarkan oleh para nabi alaihimussalam.
Seperti itu ya. Dan tanpa membuang-buang waktu lagi, tanpa banyak ngomong lagi.
Karena kalau banyak ngomong tuh kan capek dengerinnya ya. Kalau orang ngomongnya.
Kepanjangan tuh capek gitu. Enakan yang singkat-singkat aja. Kalau ngomongnya singkat-singkat aja. Iya. Malah usah kepanjangan ya.
Kalau begitu langsung saja acara kita mulai dan kepada bagian dari tim pendaftar silakan.
Untuk menyebutkan atau memanggilkan siapa siapa saja peserta yang akan disunat.
Kalian ini ribut ribut aja Ustadz ini mau buka acara sunatan masalah gimana sih?
Tahu ini Pak Ustadz, Ismail hilang gara-gara ini nih, anak satu nih nakut-nakutin Ismail.
Nyampe Ismail kabur, nggak mau disunat, Pak Ustadz. Enggak, Pak Ustadz. Sobri.
Kenapa bisa kayak gitu? Saya itu bukan nakutin, saya itu cuma ngasih tahu.
Kalau disunat itu sakit banget. Kayak diajarin Ustadz Musa gini.
Nah, gitu. Kan jujur. Udah, dengar, dengar, dengar, dengar, dengar ya.
Disunat itu kan udah Ustadz bilang rasanya kayak digigit semut. Tapi semutnya segede kucing 10 ekor lagi.
Gimana sih? Kamu itu sebagai teman, harusnya kamu tuh nenangin teman kamu.
Bukan malah diprovokasiin kayak gitu. Nggak boleh kayak gitu ya.
Nah, sekarang trio bemo kalian harus cari Ismail sampai ketemu, kalau enggak kalian akan di.
Sampai di situ, fahim tum?
Ya udah, Haikal, kemudian Asun, kalian bantu jaga-jaga.
Gimana, gimana? Catat. Siap, ya. Berarti siap dibuka acaranya ya. Permisi, bisa geser dikit nggak? Nah, dibuka dikit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Pondok Pesantren. Itu mic-nya kejauhan. Oh iya. Maju dikit, maju. Kedeketan itu dikit. Gimana? Pantes, ya. Tadi agak nggak
Nyaman sekarang, nyaman ya. Baik, saya ulangi lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, saya Ustadz Musa yang mulia dan santun. Perkenalkan, saya pengajar di Pondok Pesantren.
Kunanta ini dan saya mengucapkan selamat datang.
Di Pondok Pesantren Kunanta ini ya. Dan dalam rangka bakti sosial, maka dari itu acara sunatan massal.
Atau khitanan massal segera dimulai. Ya, boleh tepuk tangan?
Semangat banget kan? Jadi happy, saya juga jadi happy kan, happy kan ya.
Baik, sedikit saja. Khitan atau sunat itu hukumnya wajib di dalam Islam ya, khususnya untuk laki-laki.
Juga menjadi bagian dari fitrah seperti yang diajarkan oleh para nabi alaihimussalam. Seperti.
Ya. Dan tanpa membuang-buang waktu lagi, tanpa banyak ngomong lagi, karena kalau banyak ngomong itu kan.
Capek dengerinnya ya. Kalau orang ngomongnya kepanjangan tuh capek gitu. Enakan yang singkat-singkat.
Aja. Kalau ngomongnya singkat-singkat aja. Iya. Kalau satu kepanjangan ya. Baik, kalau begitu.
Langsung saja acara kita mulai dan kepada bagian dari tim pendaftar silakan untuk menyebutkan atau.
Memanggilkan siapa-siapa saja peserta yang akan disunat. Stop, aku.
Duluan, kan Stop, stop, stop, stop, stop, stop. Hey, hey, hey, hey.
Lepasin.
Tangan Ustadz sampai ditarik-tarik.
Malu tuh dilihat orang banyak.
Ya, kalian jangan kayak santriwan, ribut-ribut apa-apa ribut apa-apa ribut. Kan bisa suit ya, supaya adil.
Sweet. Nah, Amalia, Titi Beni Sulawesi. Karena dataku lebih lengkap dan juga aku yang menang.
Berarti aku dong yang mendata.
Ya udah, itu maksudnya.
Oke, kalau begitu.
Peserta pertama yang bernama Abun.
Silakan maju ke depan.
Maju ke depan sunat.
Aku gak mau ditutup.
Itu tadi apaan ya?
Bangun.
Astagfirullahaladzim, mungkin dia ketakutin kali ya.
Ada suara tuh. Aduh.
Aduh, aduh, aduh.
Ini.
Kelihatannya mukanya bener sakit tuh.
Itu makan biasanya.
Kalau sakit begini udah pasti ngapa-ngapa.
Nah, ini berarti ini ada tanda-tandanya nih.
Pak Satam kena diare.
Nih, Empo punya obat yang paling ampuh untuk diare.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Nih, cepet banget kan?
Pegang dulu airnya.
Sekarang kamu disunat.
Sakit tahu nggak?
Kabur lagi, kabur lagi.
Gini doang.
Bos gimana sih?
Bos Jaki yang paling ganteng di pesantren.
Aduh, si bos, si bos.
Apa jangan-jangan si bos lagi cemewew sama Ustazah Yuyu ya?
Mungkin dia lagi bersama Ustazah Yuyun.
Biarin lah. Yang penting si bos aneh seneng, bahagia dunia akhirat.
Hahaha.
Ini nggak salah dibawa di.
Soalnya kalau nggak dibungkus nanti dia malah kabur.
Tapi kayak nasi padang dibungkus gini ya.
Ini Abun atau Ismail?
ismail belum berarti
Belum. Nggak apa-apa, yang penting satu kita dapat ya.
Eh, Pak Dokter.
Ini alhamdulillah wa syukurillah.
Jadi Pak Dokter bisa siap-siap ke ruang sunat.
Boleh, boleh. Bisa.
Bisa. Ya.
Iya.

Saya minta bilang ya, ente pada rabun matinya. Ini bukan rabun, rabun, tau nggak rabun.
Ini kok bedul sih?
Tahu lihat bajunya mirip Abun.
Ustadz, makanya kita tangkap aja ya.
Kalau dalamnya bedul, yang disunat bukan bedulnya.
Dokternya yang disunat.
Dia.
Ane kan udah dua kali sunat.